Biar kelihatan serius dong.
Masa kita terperangkap dalam api yang menjilat-jilat?
Terus keluar tanpa luka bakar sedikit pun.
Dia nyelamatin hidup kita.
Sekarang aku yakin.
Kalau dia adalah orang yang selama ini aku cari.
Anak kecil yang menyelamatkan hidup aku 15 tahun yang lalu.
Tapi kita tetap harus mencari cara bagaimana.
Untuk melihat tanda mirip bintang di perutnya itu.
Bagaimana caranya aku membalas budinya?
Kalau itu sih kakak nggak usah khawatir.
Aku udah punya.
Dia udah pergi tuh.
Kalintang kenapa sih murung terus?
Meskipun kita udah tahu.
Kalau laki-laki itu penyayang binatang.
Aku masih belum sepenuhnya yakin.
Sebelum aku benar-benar lihat.
Tanda mirip bintang di perutnya.
Ya udah kalau gitu.
Ntar malam kita buka aja bajunya.
Pas dia lagi tidur.
Kinta, jangan sembarangan dong.
Enggak kok, Kak. Aku cuma bercanda.
Kalintang tenang aja.
Aku punya cara yang lebih bagus.
ke member nexus

Enggak ah, nggak sopan.
Eh, kakak mau lihat dia punya tanda itu apa enggak?
Intip dong cepetan.
Udah gak apa-apa, intip aja.
Nggak ada ya?
Dia punya tanda mirip bintang di perutnya, sama persis.
Dia udah tidur tuh.
Kita kerja lagi yuk.
Aku
Mimpi kali.